Om, jangan tinggalin aku.
Kalau kamu tetap pergi ke rumah Afif sekarang.
Maka mungkin selanjutnya aku hanya bisa menemui kamu dan Syifa di kamar mayat.
Kita belum tahu yang menculik kamu kemarin siapa.
Kita belum tahu motivasinya apa.
Kalau mereka berani menculik kamu di rumah aku.
Berarti mereka berani menculik kamu di rumah Afif.
Beruntung kemarin Alika melihat kamu.
Beruntung kemarin Afif menolong kamu.
Aku akan menemukan kamu di gedung tua itu.
Sudah terkubur bersama Syifa.
Kamu akan tetap pergi ke rumah Afif.
Kakak mohon, pertimbangkan sekali lagi.
Ini demi keselamatannya Syifa, Bella.
Kamu datang ke sini dengan anak kita ya?
Aku ingin ketemu dengan dia.
Saya minta tolong deh.
Tolong kamu jangan mementingkan diri kamu sendiri, Dek.
Jangan sampai keputusan kamu ini justru membahayakan keselamatan Syifa.
Afif pinjam handphonenya.
Bella sudah janji mau datang ke sini, Ma.
Aku mohon.
Afif, kamu apa-apaan sih kepengen telepon perempuan itu?
Ini kan ada istri kamu di sini.
Mama minta tolong sama kamu ya.
Udah, gak usah ngarepin perempuan itu lagi.
Aku ada di sini.
Tapi kenapa sih kamu masih nyariin perempuan itu?
Bella sudah janji.
Mau datang ke sini membawa anak kami.
Mama melarang Bella datang ke sini.
Mama menghalangi Bella datang ke sini.
Kamu nih apa-apaan sih?
Otak kamu pasti udah dicuci sama perempuan itu.
Supaya kamu selalu curiga sama mama.
Sebelum kamu masuk neraka.
Karena kamu sudah menjadi anak durhaka.
Lupakan perempuan itu.
Papa baru tahu.
Papa harus tahu.
Bella sudah mengakui.
Kalau Syifa itu adalah anak kami, Pak.
Papa harus tahu.
Bella sudah mengakui.
Kalau Syifa itu adalah anak kami, Pak. Anak kami.
Jadi bayi itu adalah anak kalian berdua?
Mereka mau datang ke sini, Pak.
Bella mau bawa anak kami ke sini, Pak.
Afif sudah gak sabar, Pa.
Afif sudah gak sabar berkumpul bersama mereka, Pa.
Kamu tega banget sih nyakitin perasaan aku.
udah udah please please
udah kamu jangan nangis ya
Kamu jangan nangis ya.
udah kamu jangan nangis ya
Ini kita bisa bicarakan baik-baik dengan Afif.
Mungkin karena Afif masih trauma dengan kejadian kemarin, jadi.
Pikirannya belum jernih.
Hidup bersama Bella.
Kami sudah memiliki anak.
Afif sudah gak.
Sabar.
Berkumpul bersama mereka.
Papa mendukung keputusan kamu, Viv.
Kamu memang seharusnya hidup bersama dengan Bella dan putri kalian.
Pah, udah ya, Pah. Cukup, Pah.
Ngapain ngebahas perempuan itu?
Ngerti dong perasaan dia dong, Pak, sebagai istri.
Dari awal aku tidak pernah menginginkan Cynthia.

Aku tidak pernah mencintai dia.
Dan aku tidak pernah menganggap dia.
Dia bukan siapa-siapa.
Ini Afif harus dihentikan.
Ini apa-apaan sih? Cynthia itu adalah istri sahnya Afif.
Untuk tinggal satu atap bersama Cynthia.
Itu kan pasti nyakitin.
Kenapa sih kamu tega banget nyakitin perasaan aku, Afif?
Viv, ini mertua kamu benar.
Istri kamu adalah Cynthia.
Jadi kamu harus tinggal sama Cynthia.
Bukan sama perempuan itu, ngerti gak sih kamu?
Aku kasih dua pilihan.
Aku ceraikan kamu.
Dan silahkan kamu ingin meminta apa saja.
Akan aku penuhi.
Atau yang kedua,
Aku ingin menjemput Bella dengan anakku.
Aku ingin tinggal dan hidup bersama mereka.
Aku bahagia bersama mereka.
Mereka.
Aku tidak mungkin hidup terpisah dengan mereka.
Walaupun gue udah nangis dan memohon.
Tapi dia tetap mau tinggal bareng sama Bella.
Tapi gue gak boleh nyerah.
Aduh, Afif, kamu kok tega banget sih?
Kamu keterlaluan, Afif.
Membuat Tante Sylvia merasa bersalah.
Cynthia, kamu jangan nekat, Cynthia, buka pintunya.
Dengarkan dulu, Tante.
Cynthia, Cynthia, please buka pintunya.
Aku akan bikin Tante Sylvia terus ngebujuk aku.
Cynthia, dengarkan dulu Tante, sayang.
Tante tidak akan membiarkan Afif membawa Bella ke rumah.
Buka pintunya, Tante mau bicara sama kamu.
Percuma, Tante, percuma.
Afif udah gak mau aku lagi.
Mendingan aku mati daripada.
Bicarain sama Afif, Tante.
Jangan, jangan Cynthia.
Jangan nekat kamu, Cynthia. Cynthia.
Mama gak mau kehilangan kamu ya.
Atau lebih baik kamu tabrak mama.
Kalau kamu tetap nggak mau pergi.
Cynthia tabrak mama lebih baik.
Cynthia, kamu nekat banget sih.
Cynthia, buka pintunya.

Jangan seperti ini dong, sayang.
Kok kamu nekat banget sih?
Tapi buat apa aku di sini lagi?
Afif udah gak peduli lagi sama aku, Tante.
Tante tahu banget kamu sakit hati.
Kamu hancur, tante bisa merasakan itu.
Tenang aja, percaya sama tante.
Tante tidak akan membiarkan Afif bawa Bella ke rumah kita.
Bella! Afif! Afif! Bella! Afif! Afif! Bella! Bella!

Kamu datang ke sini.
Dengan anak kita ya.
Aku ingin ketemu dengan dia.
Bella, kamu kalau mau pergi,
Kamu pergi aja sendiri ketemu sama Afif.
Jangan bawa Syifa.
Kamu sudah memberikannya ke aku.
Dan kamu gak boleh ingkar janji.
Kamu nggak boleh ngambil Syifa dari aku.